Saat itu suara baru diinput 4% dengan jumlah 4.928 suara.
Sedangkan di lampiran KPU pengumuman nomor 300.
Suara saya pada saat baru 4% di input mencapai 4.928 suara.
Mengapa pada saat hasil pengumuman akhir menjadi 2.600?
Itu saja yang mulia yang saya sampaikan.
Baik. Jadi nggak minta apa-apa ini, Ibu.
Oh, minta tetap nilai tertinggi itu diberikan kepada saya.
Tapi saya tidak sanggup bayar lagi saksi, tidak sanggup bayar pengacara dan lain-lain.
Sehingga memberanikan diri dengan berani seperti ini.
Bisa ini Ibu ke advokat, advokat itu punya CSR, dia harus pro bono.
Bisa tidak pakai biaya, Ibu.
Itu ada sumpahnya itu, officium nobilenya itu harus.
Jadi kadang masyarakat itu tidak paham bahwa.
Menggunakan jasa advokat itu harus bayar.
Sebenarnya kan tidak harus seperti itu.
Jadi paling tidak Ibu bisa membuat permohonan yang memenuhi standar yang dibantu oleh.
Saya ketiga kali yang mulia kalah ini.
Enggak, artinya kalau ibu datang ke teman advokat kemudian nggak mau membantu itu.
Bisa laporkan ke organisasinya.
Kecuali Ibu memang mampu mengatakan tidak mampu, nah itu lah.
Tiga kali babak belur, ini udah tidak diizinkan keluarga. Iya.
Tapi permohonan Ibu memang sangat minim ya.
Mudah-mudahan ada mujizat yang mulia dari yang mulia dan KPU.